Pangdam Jaya, Mayjen TNI Dudung Abdurrahman membantah anggota TNI memberikan tameng kepada massa unjuk rasa penolakan Omnibus Law yang terjadi di kawasan Istana Negara.
Pangdam Jaya menjelaskan tameng tersebut hanya dipindahkan ke truk lain.
Pemindahan tameng tersebut dilakukan lantaran truk tersebut akan digunakan untuk mengantar mahasiswa kembali ke daerah Pamulang.
Sebelumnya, Kodam Jaya menurunkan sekitar 1.400 personel TNI untuk mengamankan unjuk rasa di kawasan Istana.
Setelah dihimbau oleh Bapak Gubernur, para mahasiswa kesulitan untuk pulang.
Waktu itu malam itu pulang, akan pulang ke Pamulang.
Nah, saat itu ada kendaraan marinir kebetulan yang standby di situ.
Itu akhirnya diminta tolong untuk mengangkut mahasiswa yang akan kembali ke Pamulang.
Nah, kebetulan di dalam truk itu ada tameng-tameng sebagai peralatan untuk mengatasi huru hara.
Sehingga tameng-tameng itu diturunkan oleh anggota, ya, dan mahasiswa itu membantu menurunkan itu.